Polemik Jakarta International Stadium menjadi venue Piala Dunia U17 2023 masih terus berlanjut.
Menurut Ketua Umum PSSI Erick Thohir, Federasi Sepak Bola Dunia FIFA.
Rencananya akan datang mengecek kesiapan stadion di beberapa kota, termasuk Jakarta.
Rencana merenovasi Stadion Jakarta International Stadium JIS akan dilakukan setelah FIFA datang.
Melakukan inspeksi ke stadion lain selain JIS.
Disampaikan Ketua Umum PSSI Erick Thohir Senin siang.
Pemerintah tidak hanya merenovasi Jakarta International Stadium.
Namun masih ada 22 stadion lain yang akan direnovasi.
Kita tunggu FIFA datang, baru FIFA memutuskan lapangan mana yang sesuai. Sebelum FIFA datang, kita ngecek lapangan. Ya kan? Jadi bukan dibilang, oh berarti nggak ada renovasi, bukan begitu. Kenapa harus JIS terus? Kan ada lapangan lain yang mau dicek juga. Berarti kan kalau kita hanya meramaikan JIS, berarti lapangan yang lain juga bukan menjadi prioritas.
Padahal kan pemerintah merenovasi 22 stadium.